Nah, selanjutnya ini seputar bertemu kekasih saat galau, tapi jangan salah sangka dulu karena ini merupakan program pemerintah ya.
Galau melanda kota Bandung, jangan khawatir, ada mobil kekasih yang siap sedia mendengarkan curhat warga Kota Kembang yang dilanda galau.
Warga Bandung banyak yang galau.
Paling tidak begitu yang tertangkap dari pesan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil di akun Instagram pribadinya kurang dari 24 jam yang lalu.
Oh, ternyata yang disebut Kang Emil adalah program Dinas Kesehatan Kota Bandung yang 28 September lalu ia resmikan.
Dan 3 bulan berjalan, kendaraan konseling Silih Asih alias.
Mobil kekasih juara ini rupanya sudah menjelma jadi tujuan baru warga Bandung yang ingin mencurahkan isi hati.
Sejumlah petugas dari ahli kesehatan, ahli kejiwaan, hingga ahli agama siap sedia mendampingi para warga yang datang berkonsultasi.
Mulai dari problem yang biasa dihadapi anak dan remaja, hingga ibu-ibu dan bapak rumah tangga.
Cara menyapi anak, terus solusinya, terus saya juga konsultasi ke saya.
Masalah anak yang suka makan.
Mau berhenti merokok.
Oh, mau berhenti merokok.
Selama ini rokoknya Pengen berhenti. Iya, kenceng.
Pengen berhenti.
ya mau pengen berhenti
Selain masalah kesehatan fisik, konsultasi masalah gangguan kejiwaan juga dilayani di sini.
Bandung yang semakin padat rupanya berdampak pada semakin beratnya persaingan.
Program Mobil Kekasih sendiri muncul dari keprihatinan Wali Kota Bandung akan tingginya tingkat stres warga dari hasil pantauan media sosial.
Anda yang tertarik?
Mobil kekasih juara dapat Anda jumpai di taman-taman kota Bandung seperti Taman Dago Cikapayang, Taman Dewi Sartika, dan Taman Lansia.
Setiap hari Minggu mulai dari pukul 7 pagi hingga 10 siang, 8 konselor, mobil kekasih siap sedia mendengar curahan hati warga dengan jatah waktu konsultasi 30 menit.